Mendorong perbaikan ke depannya dalam mengatasi kasus GGAPA ini.
Nah, untuk mempersingkat waktu, kepada Bapak Robert Maedi Jaweng.
Selaku pimpinan Ombudsman Republik Indonesia.
Menyampaikan. Yang terjadi pada Badan POM itu terlihat pada pengawasan, baik pada pre-market atau proses sebelum obat didistribusikan atau diedarkan, dan.

dan pemerintah di situ juga
Kami menemukan ada dua instansi yang melakukan maladministrasi.
Baik Kementerian Kesehatan maupun Badan POM.
dengan apa namanya dimensi-dimensi maladministrasi yang sudah disampaikan tadi.
Dari sisi data, soal validitas dan akurasi data.
Kemudian kedua adalah soal keterbukaan informasi kepada publik.
Kemudian juga proses penanganan sendiri.
Hingga pengawasan kepada perusahaan.
Itu kita lihat masih jauh dari maksimal.
Masih jauh dari apa namanya standar yang ditetapkan.